Kumpul di sini, terima kasih banyak.
Jadi ini teman-teman saya semua, teman seperjuangan dari seluruh Indonesia.
Sebagai ketua PAN level provinsi dan sekretaris.
Kalau 38 kali 2 ya lebih kurang 76, 80 lah jumlahnya. Ya.
Nah, saudara-saudara saya ini sangat mencintai Pak Jokowi.
Bangga dengan kepemimpinan Pak Jokowi.
Bolak-balik ingin ketemu kan gak gampang.
Satu daerahnya jauh-jauh.
Apalagi di istana juga ketemu presiden juga nggak mudah ya.
Bolak-balik ingin ketemu sama orang yang dicintai dan dikagumi.
Saya kemarin bilang, Pak, mohon izin, apakah Bapak berkenan.
Ini saudara-saudara saya dari seluruh Indonesia ingin lihat istana, Pak.
Ingin jumpa sama tokoh pemimpin yang dicintai dan dibanggakan.
Alhamdulillah, walaupun hari libur, Bapak dari Bogor ke sini bersedia.
Tentu itu satu kebahagiaan yang tak terkira dari teman-teman seluruh Indonesia.
Tadi sampai di dalam juga nggak ada suaranya, saking bingung kali.
Saya juga kaget, nggak ada suaranya hening gitu.
Setelah presiden ayo, ayo, ayo, baru agak ada suara sedikit.
Jadi sekaligus ya seru.
Sekaligus mengucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden ya.
Telah memberikan waktunya, mewakafkan dirinya untuk membimbing, memajukan Indonesia kita semua.
Sehingga kita sekarang ini negara menjadi negara yang disegani, dihormati.
Dan yang paling penting beliau memberikan teladan dalam bidang politik.
Nah, itu yang menjadikan inspirasi bagi kita semuanya.
Dulu Bung Karno turun nggak begitu bagus.
Saya dulu sama Pak Prabowo kan tarung.
Kita ndak musuhan, malah diajak tuh.
Pak Prabowo malah dimentori sama Pak Jokowi.
Sekarang hubungannya dekat sekali, harmonis.
Sehingga substitusinya itu sesuatu yang indah.
Nah, itu menunjukkan kematangan kita berdemokrasi.
Dan kita akhirnya meyakini bahwa kita kalau rukun ya kita bisa jadi negara maju.
Nah, teman-teman ini ingin menyampaikan selain berjumpa, ingin foto-foto istana.
Menyampaikan terima kasih kepada Pak Jokowi atas segala langkah-langkah dan bantuannya kepada kita semuanya.
Pak Jokowi malah saya bilang, Pak, nggak usah sambutan.
Lu fotonya dua-dua, satu-satu fotonya.
Makan dulu, makan bakso, makan apa tadi?
Habis itu Bapak duduk, saya yang sambutan menyampaikan aspirasi kawan-kawan sekaligus ucap terima kasih.
Dipotoin satu-satu daerah.
Kan menggelar Rakornas terus. Iya.
Juga merupakan partai pengusung Pak Presiden kan di pemerintah.
Apakah disampaikan juga Rakornas PAN itu kepada Presiden?
Kalau saya kan selalu menyampaikan, PAN ini Pak Jokowi itu keluarga kami.
Ya PAN ini keluarganya Pak Jokowi seluruhnya ya begitu.
Jadi kami sudah, ya kami hubungannya PAN ini menganggap Pak Jokowi itu ya keluarga kita.
Udah. Masuk dong, Pak, kalau keluarga? Iya. Jadi.
RUU Kementerian Negara kan masuk proleg.
Soal nomenklatur kabinet itu kalau dari PAN sendiri?
Ya.